Meski sempat menjadi kekhawatiran di kalangan masyarakat pasca meninggalnya seorang warga setelah disuntik vaksin AstraZeneca.
Namun penggunaan vaksin ini di Bali tetap dilakukan.
Pasalnya vaksin yang didistribusikan di Bali ini berbeda dengan yang dihentikan sementara oleh Kementerian Kesehatan dengan kode batch CT MAV 5.
Sementara AstraZeneca yang pernah diterima Provinsi Bali memiliki nomor batch CTMAV 514, CTMAV 516, CTMAV 539, dan CTMAV 544.
Hingga saat ini, Bali telah menerima vaksin AstraZeneca sebanyak 700 ribu lebih dosis yang diterima dalam dua tahap.
Ribu di antaranya digunakan untuk vaksinasi di kawasan zona hijau wisata Sanur dan daerah penyangga.
Jadi bukan termasuk vaksin AstraZeneca.
Yang ditarik ataupun masih dalam penelitian BP POM.
Sehingga vaksin yang kita laksanakan dengan menggunakan AstraZeneca dinyatakan atau dipastikan aman untuk dilakukan.
Selain di wilayah Sanur, vaksin AstraZeneca ini juga digunakan di kawasan zona hijau lainnya.
Yakni kawasan Ubud dan Nusa Dua, di mana selain masyarakat setempat, vaksin juga diberikan kepada pegawai pariwisata.